Biarin aja papi mau sendiri dulu.
Makasih ya, Boy.
Sejak aku kenal sama kamu.
Aku dapat banyak banget hal-hal yang baru.
Momen yang indah, kata-kata yang indah. Ya, juragan, ada apa ini teh? Aduh, bibi masuk peraruh.
Kalian tahu nggak tadi siapa yang datang bareng sama nyonya ke rumah?
Soalnya tadi saya dengar ada dua mobil, tapi kok yang keluar cuma satu.
Mobil. Mereka nggak tahu.
Mama gak cerita?
Aduh, memangnya kenapa, Agan?
Udah gak apa-apa.
Kalian jangan nyetel musik lagi kenceng-kenceng.
Kurang jadi carekan.
Main nuduh sembarangan.
Main tuduh sembarangan.
Tuduh sembarangan.
Belum musikna.
Berteduh di kubangan.
Main tuduh sembarangan.
Ya bener baik.
Udahan dong nangisnya ya.
Simpen aja nanti air matanya ya.
Buat nanti kalau Baon udah nikah.
Kok gue nikah nangis ya?
Gue kasian sama bini lu.
Apes banget dapet suami kayak lo.
Papi udah dateng.
Iya, dari tadi papi sudah datang.
Dan Papi sudah melihat.
Bagaimana kamu begitu dekat dengan
Teman-teman kamu yang lain.
Papi sangat terharu dengan persahabatan kalian.
Om Meli tahu.
Kalau Meli berisik tapi.
Jangan, jangan pisahin.
Reva gak usah pindah ya, Om.
Please, please gak usah pindah.
Ya.
Kalau Om, kita janjiin kita gak bakal bikin Om kecewa.
Kita janji kita bakal main sama Reva, main yang baik kok.
Sekolah juga udah mau selesai kok, Om.
Please, biarin Reva di sini sampai kita lulus semua bareng-bareng, Om, please.
Kalau sampai Reva aku batalin pindah sekolah ke asrama.
Dan aku pasti ribut lagi sama dia.
Om, maaf sebelumnya.
Tapi kalau Om takut sama pergaulannya Reva sama kita.
Om boleh kok ngumpul bareng kita.
Kita orangnya gak macem macem kok, Om.
Reva. Ayo kita pulang.

Depannya. Iya.
Kita ya. Kita.
ini bitanya om
Gue kangen banget sama lo. Gue seneng banget bisa punya temen kayak lo, Re.
Ya tapi kan masalahnya gue.
Di asrama. Pasti kesempatan mau ketemu kalian agak susah lah.
Lu dari mana aja sih?
Tadi ada papinya Reva juga.
Oh ya? Sekarang gimana?
Biarin aja papi mau sendiri dulu.
Sejak aku kenal sama kamu.
Aku dapat banyak banget hal-hal yang baru.
Momen yang indah.
Kata-kata yang indah.
Ucapan-ucapan yang bisa bikin aku semangat.
Kamu buat hidup aku jadi beda, Boy.
Aku jadi takut buat jauh dari kamu.
Aku takut gak ada lagi orang yang bisa nasehatin aku kalau aku salah.
Kamu jangan selalu mikir.
Kalau aku adalah segalanya buat kamu.
Kamu harus ingat.
Semua yang kamu dapatkan.
Kamu harus berterima kasih sama Allah.
Karena itu semua atas izin Allah.

Dan sekarang aku yakin kok.
Kamu udah bisa mandiri.
Kalau misalnya kamu ngerasa sendiri.
Kamu tenang aja.
Allah selalu ada buat kamu.
Dan ini paling penting.
Kamu jangan lupa sholat.
Dan kamu jangan lupa sama Allah.
Semua orang itu gak sempurna.
Reva.
Yaudah, teman-teman semuanya.
Gue pamit ya.
Aku anterin sampai depan.
Kan sama kamu belum pernah tos.
Dari dulu. Aku benar-benar bingung. Aku sayang keduanya.
Tinggal bersama aku.
Papi hanya takut.
Takut kamu marah.
Kamu benci sama papi.
Karena papi tetap akan memasukkan kamu ke sekolah asrama.
Boy pernah bilang sama aku.
Apa yang menurut kita baik itu belum tentu terbaik.
Terkadang sesuatu tuh berjalan gak sesuai dengan harapan kita, Pi.
Itu semua mungkin karena Allah tahu yang terbaik buat kita.
Ini semua udah ketetapan Allah, Pi.
Kalau kamu sudah mengerti.
Papi hanya tidak ingin kamu benci sama Papi.
Kamu harus tahu satu hal.
Papi sangat menyayangi kamu.
Kita pulang ya.